Beginilah aksi para pemburu koin atau sering disebut anak logam.
Yang setiap hari bisa disaksikan di area dermaga pelabuhan penyeberangan ASDP Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Sambil mengapung dan berenang dengan waktu yang cukup lama.
Mereka berteriak ke penumpang kapal agar dilempari uang koin.
Mereka biasanya mendekati kapal yang sedang melakukan proses bongkar muat di dermaga.
Salah satunya Firman dan Satria.
Siswa kelas 2 dan 3 sekolah dasar ini merupakan salah satu dari belasan penyelam koin.
yang ada di Pelabuhan Ketapang, Banyuwangi.
Sudah 3 tahun ini, mereka rela terjun dari ketinggian 4 meter untuk melakoni aktivitas seperti ini.
Hampir setiap hari sepulang sekolah,
Ia mencari rezeki dengan cara menangkap uang yang dilempar oleh para penumpang dari atas kapal.
Ini sekarang kamu liburan apa-apa ini? Liburan. Terus kalau
Liburan mainnya di sini. Ya, mainnya di sana. Iya.
Biasanya dapat berapa?
Buat apa uangnya?
Ya buat sangu sekolah.
Sangu sekolah.
Kehadiran para pemburu uang logam merupakan tontonan dan hiburan menarik.
Sambil menunggu kapal melakukan bongkar muat.
Ya, kasihan sih.
Dari segi itu kan.
Mungkin ada ombak atau kena baling-baling kayak gitu, Mas.
Ya mungkin kerjaan lain.
Kalau sisi positifnya gimana?
Positifnya ya dia tidak mencuri lah istilahnya.
Meskipun sudah terbiasa melakukan kegiatan ini.
Anak-anak tersebut tetap menanggung resiko besar.
Mereka bisa terbawa ombak dan tersedot.